Ngapain sih, Mas?
Aku sama sekali gak bikin masalah apa apa, Andin.
Kamu salah paham.
Aku datang ke situ.
Karena aku ingin.
Udah cukup ya, Mas?
Aku udah gak perlu alasan dari kamu lagi, Mas.
Kalau sampai kamu datang ke sini lagi, Mas.
Dan kamu bikin kondisi Mas Al jadi makin nurun.
Aku nggak segan-segan, Mas.
Untuk berbuat sesuatu sama kamu.
Apa ini surat hasil tes DNA?
Yang dulu Anda pernah kasih ke saya.
Soal Rena dan Roy.
Atau hasil tes DNA lainnya.
tolong anda jawab dulu
Dulu.
Aku
Lo tahu ini ICU.
Anda tahu ini ICU?
Saya datang ke sini punya tujuan.
Saya mau mengembalikan surat itu.
Mengembalikan surat ini.
Ada yang mau saya tanyakan ke Al.
Bukan urusan Anda.
Dan tadi saya melihat.
Ada tamu yang berkelahi saat menjenguk Pak Al.
Ada dua orang laki-laki.
Gue cuma ngejagain Al.
Maksud kamu ngejagain dan ngelindungin Mas Al itu dari apa ya?
Gue sempet ngeliat Nino di lobi rumah sakit.
Dan gue curiga sama dia.
Dan ternyata bener setelah gue ikutin.
Nino masuk ke dalam ruangan ICU Al.
Kebetulan gue kan ngeliat dari luar.
Gue gak tau persis apa yang Nino bicarakan.
Untuk masalah kerjaan.
Bisnis, masalah keluarga, masalah pribadi.
Gue gak tau, terlepas dari itu semua.
Yang jelas gue lihat.
Nino marah marah ke Al.
Al bener-bener syok.
Dan gue gak mungkin tinggal diam, Din.
Gue masuk ke dalam.
Gue ngomong sama Nino, lu jangan cari masalah di sini.
Gue minta untuk Nino keluar, Nino gak mau dengerin gue.
Terpaksa di situ gue hampir berantem sama Nino.
Terima kasih untuk penjelasannya ya.
Karena untuk saat ini.
Yang lebih penting buat aku adalah.
Kesehatan dari Mas Al.
Dan sekali lagi gue minta maaf.
Ternyata ada Mas Nino.
Mas Nino datang ke sini.
Dan ternyata Mas Nino yang ribut.
Yang bikin kepala Mas Al jadi pusing.
Ngapain sih dia?
Sebelumnya aku mau ngucapin terima kasih ya, Mas.
Karena kamu udah ngedoain Mas Al.
Dengan kondisi dia seperti sekarang.
Tapi untuk kali ini aku bener-bener gak bisa maafin kamu ya, Mas.
Bisa-bisanya kamu datang ke sini.
Dan kamu bikin kondisi Mas Al jadi menurun lagi.
Kamu ngapain sih, Mas?
Aku sama sekali gak bikin masalah apa apa, Andin.
Kamu salah paham.
Aku datang ke situ.
karena aku ingin mengembangkan mas al
Cukup ya, Mas.
Aku udah gak perlu alasan dari kamu lagi, Mas.
Kalau sampai kamu datang ke sini lagi, Mas.
Dan kamu bikin kondisi Mas Al jadi makin nurun.
Aku nggak segan-segan, Mas.
Untuk berbuat sesuatu sama kamu.
Aku merasa sakit.
Mendengar Andin semarah itu.
Maafkan aku, Andin.
Aku tidak pernah bermaksud jahat.
Aku hanya penasaran dengan surat itu.
Karena jauh di lubuk hatiku.
Masih ada sedikit harapan.
Kalau Rena itu memang putri kandungku.
Kalau Rena itu.
Adalah putri kita.
Ingat, kamu masih puasa.
Bentar lagi waktu buka puasa.
Kita buka puasa dulu ya.
Kamu tenang.
Udah, kenapa?
Ya. Gue nggak.
Habis pikir.
Bisa berantakan semuanya.
Kalau sampai Nino ngomong ke Andin mengenai surat tes DNA itu.
Sorry ya nunggu lama.
Tadi jalanannya macet banget.
Kamu kok ngelamun sih?
Tadi kamu kelihatan ngelamun gitu mikirin apa sih?
Terus nungguin lu datang juga.
Pas kamu datang.
Kepikiran aja jadi ya begitu kayak tadi.
Enggak.
Lagian bohong itu kan dosa.
Lo inget gak sih?
Mengenai surat hasil tes DNA Rena yang hilang itu.
Ya, aku ingat.
Gue gak tau kenapa.
Surat itu bisa ada di Nino.
Dan Nino tiba-tiba datang ke rumah sakit.
Dia masuk ke dalam ruangan ICU Al.
Mau ngasih surat itu ke Al.
Dan di situ Al benar-benar terpukul, dia syok.
Gue gak mungkin tinggal diam.
Gue masuk ke dalam.
Nino tetap gak mau ngalah.
Dia nggak mau keluar.
Dan tiba-tiba Al kepalanya sakit.
Dokter kasih obat penenang ke Al.
Ya ampun, gak.
Tapi Al baik-baik aja kan?
Gue juga berharap.
Al selalu baik-baik aja.
Dan sekarang gue bener-bener khawatir.
Mengenai surat hasil tes DNA itu.
Bukannya biar gimana pun juga Andin tuh bakalan tahu ya?
Kan Al udah janji mau kasih tau Andin.
Cuman sekarang situasi kondisinya sangat-sangat berbeda.
Sekarang kalau kemungkinan gini.
Al gak kecelakaan.
Ketika ada bukti, ada surat itu.
Al bisa ngejelasin, ada bukti.
Andin marah sekalipun Al bisa kasih alasan.
Sekarang kondisinya Al.
Sekarang masih lemah.
Kalau Andin sampai tahu, Andin marah.
Al gak bisa kasih penjelasan sama sekali.
Semuanya makin berantakan.
Sesuatu yang tidak salah bisa jadi salah.
Terus hasil tes DNA nya gimana?
Benar bukan anaknya Roy?
Sesuai dugaan kamu.
Semua seperti apa yang kupikirkan.
Seperti apa yang gue duga.
Cuman dibalik ini semua.
Ada fakta yang terungkap.
Andin gak pernah selingkuh dengan Roy.
Tapi di satu sisi,
Al itu benar-benar sangat hancur.
Dia sangat terpukul.
Al udah nganggap Reina seperti anak dia sendiri.
Dan Al sangat berharap.
Di dalam tubuh Reina.
Mengalir darah Alfahri.
Rena itu bener-bener deket sama Tante Rosa.
Kalau bukan Al yang menyampaikan ini semua.